Tim SAR gabungan yang terdiri dari Polri, TNI, Basarnas, BPBD dibantu warga terus melakukan perjalanan darat.
Meskipun malam hari untuk mencapai lokasi pendaratan darurat helikopter yang berisi rombongan Kapolda Jambi.
Medan yang sulit membuat upaya evakuasi darat hanya dapat ditempuh dengan jalan kaki selama 2 hari 2 malam.
Analis operasional kantor Basarnas Jambi, Dio Putra mengatakan,
Petugas gabungan tetap melakukan perjalanan malam agar cepat tiba di lokasi.
Yaitu di kawasan Bukit Tamia, Muara Emat, Kabupaten Kerinci, Jambi.
Di peta, jarak terdekat antara desa dengan lokasi pendaratan darurat helikopter hanya 10 km.
Namun posisi belantara ditambah kemiringan lereng bukit sebesar 30 hingga 40 derajat.
Membuat lokasi hanya bisa dicapai dengan berjalan kaki dengan waktu tempuh 2 hari 2 malam.
Pada Minggu malam, tak ada lagi.
Komunikasi dengan korban selamat karena keterbatasan jaringan.
Terakhir komunikasi dengan korban dilakukan pada Minggu siang.
Dengan Direktur Krimum Kombes Pol Andri Ananta Yudhistira.